Allah, Ari, Ari, Ari.
Inilah momen saat Ari Puspitasari, perawat RS Royal Surabaya.
Dievakuasi tim medis berpakaian lengkap APD.
Para perawat yang merupakan teman Ari tak kuasa menahan tangis.
Dan bahkan ada yang jatuh pingsan saat melihat kejadian ini.
Video berdurasi 52 detik ini pun viral di media sosial.
Ari yang hamil 4 bulan mendapat perawatan intensif karena diduga terpapar virus corona.
Ari akhirnya meninggal dunia hari Senin sekitar pukul 10 lebih 50 menit.
Setelah menjalani perawatan di Rumah Sakit Al Ramelan, Surabaya.
Menurut juru bicara Rumah Sakit Royal Surabaya,
Selama ini Ari bekerja di rumah sakit tersebut.
Di ruangan biasa, bukan di ruang isolasi dan tidak menangani pasien COVID-19. Positif dan tidaknya sampai
Informasinya, teman memang secara kondisi klinis ya memang diduga mengarah ke sana. Tapi nanti mungkin perlu informasi lanjutan dari bukan dari kami nanti ya. Kalau perawatan di sini ya beberapa hari di sini, kemudian karena kondisi yang agak memberat kita rujuk. Meninggalnya Ari Puspitasari menambah daftar
Panjang tenaga medis di Indonesia.
Yang gugur selama pandemi COVID-19.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya, Jawa Timur.